Kamu jadi TKW, kamu capek-capek kerja di sana.
Lah, Kang Aceng teh kerjanya apa?
Cuman enak-enakan di rumah.
Uncang-uncang kaki, nungguin transferan dari kamu.
Kamu yang capek di sana.
Pokoknya kalau sampai Kang Aceng teh ngajakin kamu balikan.
Kamu gak usah ladenin dia, bilang aja gak mau.
Kamu teh gak usah jualan di sini.
Kalau sampai mertuanya Kang Aceng tahu kamu pacaran sama Kang Aceng.
Aduh Cici, kamu teh bisa abis diunyeng-unyeng sama Mas Suha.
Pebri menuduh saya suka sama Bu Guru Yola.
Febri atau Kang Dadang, Kum?
Kang Dadang juga, Kum.
Pebri nuduh kamu suka sama Bu Guru Yola maksudnya.
Saya baik sama Bu Guru Yola karena Bu Guru Yola baik sama Pebri.
Bu Guru Yola itu kan baik sama semua orang.
Saya tidak ada maksud apa-apa sama dia, Doi.
Punya pikiran begitu sama Bu Guru Yola.
Dan Bu Guru Yola tidak mungkin punya pikiran begitu juga sama saya.
Kamu cinta atau tidak cinta sama Bu Guru Yola?
Kenapa namanya kamu sebut terus?
ya kamu juga mogol ma rebels
tuhan itu memang doseng

Lagi jualan teh nggak.
Kan cucu teh udah bilang, kamu teh mendingan gak usah jualan di sini.
Laku mah enggak. Yang ada teh capek, malah cuma nambah beban pikiran kamu aja.
Cuk, kemarin teh kamu ngomongin Kang Aceng.
Menurut kamu, Kang Aceh orangnya bagaimana?
Emangnya kenapa kamu nanyain tentang Kang Aceng?
Kamu naksir ya?
Kemarin teh Kang Aceh ngajakin Neng pacaran.
Sampai sekarang hubungannya nggak jelas, cu.
Setiap kali Neng ketemu, dia selalu menghindar.
Alhamdulillah ya Allah.
Bagus kalau dia ngindarin kamu.
Pokoknya kamu harus cepet-cepet putusin dia.
Dia teh udah punya istri, hidupnya dari istrinya.
Kalau kamu sampai nikah sama Kang Aceh.
Kamu teh langsung dikirim pasti keluar negeri jadi TKW.
Mau nggak jadi TKW?
Ya makanya sekarang coba kamu pikirin.
Kalau kamu jadi TKW, kamu.
Capek-capek kerja di sana.
Lah, Kang Aceng teh kerjanya apa?
Cuman enak-enakan di rumah.
Uncang-uncang kaki, nungguin transferan dari kamu.
Kamu yang capek di sana.
Pokoknya kalau sampai Kang Aceng teh ngajakin kamu balikan.
Kamu gak usah ladenin dia, bilang aja gak mau.
Kamu teh gak usah jualan di sini.
Kalau sampai mertuanya Kang Aceng tahu kamu pacaran sama Kang Aceng.
Aduh Cici, kamu teh bisa abis diunyeng-unyeng sama Mas Suha.
Lagian kamu mah ada-ada aja. Yang model kayak gitu kok dipacarin.
Gawat. Gerobak sampah saya diacak-acak sama Pak Hansip.
Masa saya dituduh bawa gerobak menculik anak?
Itu mah masih masuk akal. Kotak peran cukur saya juga diperiksa.
Khawatir saya menyelundupkan bayi.
Boro-boro bayi, anak kucing aja nggak bisa masuk ke dalam.
Dagangan saya juga diperiksa, Mang.
Yati gak kenapa-napa.
Cuma dagangan Yati jadi berantakan.
Pak Hansip sekarang semena-mena sama kita.
Mentang-mentang kita orang kecil.
Besok kalau Yati digituin lagi sama Pak Hansip, bilang aja sama Kang Ocat.
Juga kalau ada yang godain, bilang aja sama Kang Ocat.
Jangan terima kasih, itu kan sudah kewajiban Akang.
Iya, Mang Ocad. Aduh.
Mang Afif, harga cabai naik.
Sudah dari kemarin.
Harga-harga pada naik.
Gimana Lebaran, Mang?
Kamu mah enak, Jang, dapat THR.
Gaji bulanan aja susah.
Pengeluaran Bos Idan kemarin berapa, Ce?
Kurang lebih 600 ribu, Kang.
Cuma dia yang mampu begitu di kampung ini.
Mudah-mudahan aja setiap hari bisnisnya Kang Idan teh meledak.
Biar warung saya laku setiap hari.
Coba uang itu dikasihkan ke saya.
Kreditan kamu macet, Tang?
Jangan sampai motornya disita.
Leasing teh kejam.
Tuh, Tang, hati-hati.
Leasing mah raja tega.
Punten, Pak Saum.
Hatur nuhun kusoy. Bismillahirrahmanirrahim.
Bapak heran, Kusoy.
Kenapa heran, Pak Saum?
Ini tiba-tiba bisa menyembuhkan orang.
Tah, di dalam agama.
Apa sebelumnya Kang Inin pernah menyembuhkan orang, Pak Saum?
Bapak nggak pernah dengar.
Orang mah tidak bisa tiba-tiba jadi pintar, Pak Saum.
Kang Inin dulunya bagaimana ya, Pak Saum?
Apa dia pernah belajar mengobati orang?
Sekolah tabib atau sinse begitu, Pak Saum?
Setahu Bapak mah nggak pernah.
Zaman waktu remaja ini.
Dulu kerjanya tuh suka ngelepasin burung dara.
Naik sepeda dia ke Bogor sampai ke Ciseeng.
Itu saja yang Bapak tahu.